Terima kasih Anda masih bersama kami di Rumah Pemilu, saya Maido Pelfrina.
Saudara Budi Satrio Djiwandono, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra.
Yang juga merupakan keponakan dari Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Membantah isu bakal maju di Pilkada Jakarta.
Bersama dengan putra bungsu Presiden Joko Widodo, Kaesang Pangarep.
Budi mengaku telah menerima arahan dari Ketua Umum Partai Gerindra.
Prabowo Subianto untuk melanjutkan perjuangan sebagai anggota Dewan Perwakilan Rakyat.
Lebih lanjut, Budi Satrio juga menyebut.
Gerindra sudah mengantongi nama yang bakal diusung sebagai calon gubernur.
Sebelumnya, Saudara, Ketua Harian DPP Partai Gerindra,
Sufmi Dasco Ahmad juga mengunggah poster bergambar Budi Satrio Djiwandono.
Dan juga Kaesang Pangarep for Jakarta 2024 di akun media.
Duet dari Budi Djiwandono dengan KS.
Pangarep di Pilkada Jakarta mendatang.
Wakil Ketua Umum PSI Andi Budiman menilai munculnya nama Ketua Umum.
Kaesang Pangarep sebagai kandidat calon wakil gubernur Jakarta.
Sebagai kode-kode politik dan juga bentuk aspirasi publik.
Andi juga menambahkan sikap partai akan diputus usai arahan.
Sesuai dengan arahan dari Kaesang dan juga dari Partai Koalisi Indonesia Maju.
Terkait dengan beredarnya poster pencalonan.
Mas Budi Djiwandono dan Mas Kaesang.
Dan Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Maka berikut pernyataan DPP Partai Solidaritas Indonesia.
Pertama, soal kode-kode politik adalah hal yang biasa.
PSI tentu senang dan berbangga nama Mas Kaesang Pangarep.
Ketua Umum kami beredar di tengah masyarakat.
Yang menginginkan agar Mas Kaesang menjadi kepala daerah.
Seperti di Depok, Bekasi, Surabaya, dan terakhir di DKI Jakarta.
Bagi kami ini adalah bentuk harapan dan kerinduan masyarakat.
Agar lahir pemimpin muda yang bisa memperbaiki keadaan di kota, kabupaten, dan provinsi.
Bursa calon Pilkada Jakarta diramaikan dengan kemunculan poster digital.
Budi Satrio Djiwandono, keponakan Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Yang bersanding dengan Kaesang Pangarep, putra bungsu Presiden Joko Widodo.
Dengan tulisan For Jakarta 2025.
Poster digital ini bahkan diunggah di akun Instagram pribadi Ketua Harian DPP Partai Gerindra,
Di tengah viralnya poster digital ini, Mahkamah Agung kabulkan gugatan Partai Garuda.
Soal batas usia calon gubernur dan wakil gubernur.
Yang tak harus berusia 30 tahun untuk bisa mendaftar.
Pemohon adalah Ahmad Rida Sabana, Ketua Umum Partai Garuda.
Yang juga dikenal sebagai adik politisi Partai Gerindra Ahmad Riza Patria.
Bunyi pasal 4 ayat 1 huruf D Peraturan KPU nomor 9.
Diubah menjadi berusia paling rendah 30 tahun untuk Cagup Cawagup.
Terhitung sejak pelantikan pasangan calon terpilih.
Sedangkan frasa sebelumnya terhitung sejak pendaftaran pasangan calon.
Lalu, benarkah putusan MA ini sekaligus sebagai karpet merah bagi Kaesang?
Sang ayah Presiden Joko Widodo mengatakan,
Soal putusan MA ini bisa ditanyakan langsung ke penggugat dan MA.
Tadi MA sudah memberikan putusan untuk mencabut batas usia kepala daerah, Pak. Ada tanggapan?
Atau tanyakan.
Tapi Bapak sudah temukan itu, Pak? Sudah baca sebelumnya? Sudah baca hasil putusan itu, Pak?
Yang sebelumnya punya kontroversi yang mirip saat mengikuti Pilpres 2024.
Ya, keputusannya di Kaesang ya.
Kalau untuk kesempatan untuk anak muda yang lain, Mas.
Ada terbuka luas untuk semua ya.
Ya. Terima kasih, Prof.
Putusan MA ini pun direspons PDI Perjuangan.
Putusan MA soal batas usia Cagup-Cawagup.
Merupakan pengkhianatan terhadap cita-cita reformasi.
Kami dari PDI Perjuangan melihat ini adalah bagian dari
Rentetan yang telah dimulai sejak
Negeri ini seakan dipaksa untuk menerima.
Pemimpin yang belum cukup usia.
Dan juga minim prestasi dan pengalaman maupun rekam jejak.
Sesuatu hal yang kami anggap.
Sedangkan pakar hukum tata negara berpendapat,
sehingga menimbulkan prasangka publik yang negatif.
Terhadap pengusungan putra Presiden Jokowi.
Kalau banyak orang yang sudah membaca pola.
Tapi pola. Bahkan sudah ada jokes.
Saya barusan lihat di WhatsApp.
Pada saat putusan 90 belum keluar.
Kemudian disediakan, dibuka putusan 90.
Lalu benarkah putusan MA kali ini
Tim Liputan, Kompas TV, Jakarta.